Seorang narapidana di Lapas Blitar tewas akibat terjatuh dari atap gedung Lembaga Pemasyarakatan kelas 2.
Pelaku meregang nyawa setelah mencoba kabur dari tahanan.
Rio, terpidana penghuni rumah tahanan kelas 2 Blitar, Jawa Timur, tewas setelah mencoba kabur dari penjara.
Pelaku terjatuh saat melarikan diri dengan memanjat tembok lapas.
Pelaku terpeleset saat menginjak atap dan akhirnya terjatuh.
Narapidana asal Desa Purwokerto ini kemudian sempat dibawa ke Rumah Sakit Mardi Waluyo Blitar.
Namun tidak tertolong dan akhirnya meregang nyawa di tangan petugas medis.
Pemuda 22 tahun ini merupakan pelaku kasus penculikan dan pencabulan anak di bawah umur.
Ia divonis 8 tahun penjara di rumah tahanan kelas 2 Blitar.
Pihak keluarga sempat tidak terima, pasalnya kematian pelaku terlihat ada kejanggalan dan segera melapor ke polisi.
Namun dari hasil olah TKP,
Korban terbukti jatuh dari atap gedung lapas saat akan melarikan diri.
Sempat naik di atas atap dan mencoba untuk melompat ke pembatas lapas.
Namun karena pembatas itu tinggi dan jaraknya antara bangunan satu dengan batas itu adalah kurang lebih 5 meter 10.
Yang bersangkutan tidak sampai dan yang bersangkutan jatuh.
Terpidana ditangkap pada bulan Februari 2018 karena terbukti melanggar Undang-Undang tentang Perlindungan Anak.
Dengan melakukan tindakan penculikan dan pencabulan.